Konflik yang melibatkan angkutan berbasis online tak hanya terjadi di Bogor.
Kericuhan sejumlah pengemudi taksi konvensional dan pengemudi ojek online juga terjadi di Semarang, Jawa Tengah.
Kericuhan berawal ketika para pengemudi tersebut berebut penumpang yang baru tiba di stasiun Poncol.
Kericuhan terjadi beberapa kali sejak Rabu pagi hingga siang hari di sekitar Stasiun Poncol, Semarang.
Puluhan supir taksi konvensional dan pengemudi ojek online saling mengintimidasi dan sempat saling mengejar.
Situasi sempat reda sesaat setelah polisi turun tangan.
Para pengemudi ojek online pun meninggalkan lokasi.
Namun menjelang siang, suasana memanas lagi karena seorang pengemudi ojek online mengaku dipukul.
Sementara, pengemudi taksi konvensional berang karena pendapatan mereka turun sejak kehadiran ojek online.
Mereka meminta pengemudi ojek online tidak beroperasi di Stasiun Poncol.
Agar tidak terjadi bentrokan, polisi menggelar mediasi.
Mediasi yang dipimpin Kabag Operasional Polrestabes Semarang berlangsung panas dan diwarnai perang mulut.
Namun akhirnya tercapai kesepakatan.
Katanya sama seperti yang di Polsek untuk penjemputan 100 meter dari area ojek konvensional.
Udah itu aja. Dari timur barat sama aja.
Di 100 meter ke sana. Kalau mendekat memang nggak boleh.
Polisi meminta kedua belah pihak mematuhi kesepakatan agar tidak muncul perselisihan lagi.